Saya segera ke sana.
Mau ke mana? Saya mau bikin perhitungan sama calo yang udah coba nipu saya. Calonya udah.
Berhasil ditangkap sama Bang Udin. Wah, saya boleh ikut serta nggak? Lumayan nih buat melampiaskan.
Kekesalan saya sama Kang Pur. Boleh, Kang. Ayo. Ayo, Po. Ayo, Po.
Kok indak nelpon dulu? Mau pesan rendang lagi ya?
Rendangnya semuanya gosong. Tapi saya... Ini saya kembalikan. Saya baru buka satu yang
Saya kembalikan ya.
Saya permisi, Bang. Sebentar. Nggak usah, Bang. Lu kagak mau terima uang dari gua? Mau, Bang.

Tapi sesuai dengan brosur yang saya tulis.
Barangnya sudah dibeli.
Indak bisa dikembalikan.
Kalau barangnya bagus dan sesuai promo sih nggak apa-apa.
Kalau saya ganti saja gimana?
Kembalikan aja uang saya.
Udah buruan habisin kopinya.
Gue udah mau pulang nih.
Iya, Po, sebentar.
Apakah bos sedang menunggu seseorang, Bos?
Selamat datang di parkiran kami.
Iya bang, saya segera ke sana.
Ya, makasih ya, Tis.
Kang Tisna, makasih ya.
Kang Tisna mau ke mana?
Saya mau bikin perhitungan.

Calo yang udah coba nipu saya.
Calonnya udah berhasil ditangkap.
Saya boleh ikut serta nggak?
Buat melampiaskan kekesalan saya sama Kang Pur.
jati pada ya
Bang Udin tadi ke mana?
Saya tidak tahu.
Saya tidak diperkenankan menanyakan ke mana bos pergi.
Mau ke mana lu?
Mau ke parkiran.
Calo yang udah nipu udah ditangkap sama Bang Udin.
Harusnya ibu tidak menjual rendang gosong kemarin.
Ini pelajaran yang sangat berharga buat Ibu.
Pelanggan itu adalah raja.
Raja akan marah kalau dia merasa dicurangi.
Maaf.
Saya titip parkiran dulu ya.
Tapi gua mau buang air dulu.
Ini orangnya, Pur.
Kalian mau apa?
Ngapain si Akri?
Dengerin gua baik-baik.
Dulu anak buah gua.
Dia bukan orang jahat.
Waktu ngurus STNK lo.
HP-nya dicuri orang.
HP-nya nggak bisa dihubungi.
Tumben lo akrab bertiga.
Tisna udah nuduh orang yang udah ngurusin STNK nya.
Mau nipu dia.
Pakai lapor Bang Udin segala.
Gak taunya mantan anak buahnya Bang Udin.
Saya jadi malu sama Bang Udin.
Udah nambah masalah, nambah duit juga.
kamu tuh kalau
Bunga jalan dulu.